Di bawah kepemimpinan dari Iran tersebut.
Tentunya untuk kebutuhan seperti masuk mal.
Sehingga nanti ketersediaan pakan tadi itu tetap bisa tersedia di kawasan hutan ini.
Seperti memberi makan, foto bersama, atau show-shownya.
Karena Anda bilang begitu, jawaban saya begini.
Kita juga punya vet di sini, jadi kita ada standarnya untuk makanan burungnya, terus juga untuk vitaminnya.
Sedangkan kompornya kan bahan bakar di sini mahal.
Satu jam, katanya membahas soal makanan.
Pembantaian rakyat Banda pada 16.
Saya menuju sebuah wilayah di Jakarta Selatan yang dekat dengan jalur kereta api.
Dia ada sesuatu pasti dia cerita. Sama saya terutama ya, bukan karena khusus dengan saya, enggak. Tapi
Misalkan bunuh diri dengan melompat dari lantai atas.
Mereka diperbolehkan untuk menetap di rusun ini selama program magang berlangsung.
Mereka mencarinya di hutan.
Dan kali ini kita kembali lagi mengudara ya, Chen.
Agak menyeramkan memang menurut saya.
Setelah 13 April kemarin, Iran membalas serangan Israel.
Mereka menyadari pentingnya memiliki sebuah web pribadi dan institusi.
Cuman menurut aku mungkin harus di balance lagi.
Yang penting kami mendapatkan itu 1000% itu tadi ya Pak.
Ini yang akan kita dahulukan untuk penambahan atau perluasan vaksinasi pada usia di atas.
Aktivitas menyisir jalan dari paku jalanan terbagi menjadi dua.
Dan sekitar 60% di antaranya adalah pohon yang sudah berbuah.
Saya langsung disambut taman yang tersusun rapi.
Tapi kan dalam satu kerja sama aja sih.
Ya, memang kan durian Wonosalam terkenal ya.
Yang tadi saya katakan ada gejala, ada indikasi.
Karena kan dia sudah sarapan, ya sudah tidur cukup malamnya, ya seperti itu.
Dan menjadi indikator pertumbuhan pohon akan lebih maksimal.
Nah, Vincent lu umurnya berapa sekarang? Umur lu berapa? 23, 23.
Karena dulu waktu gue lari sama Mas Bambang dari rumah ke Senayan,
Sementara 32 orang mendapatkan hukuman penggal kepala.
Ke mana pilihan itu ya tentu harus kami diskusikan.
Ketika misalkan dia masih kecil.
Oke, katanya sih apa faktor yang membuat orang selingkuh?
Nah, ketika harga durian lagi agak lumayan tinggi, tetap mereka bisa menjual.
Pada saat itu tinggi gue 173, 174.
Yang juga konsultan terkenal di Indonesia ini.
Biar fisik dan mental kita menjadi lebih baik untuk menunjang aktivitas seharian.
Hal ini diungkap Dadan Kusdiana, Dirjen Energi Baru Terbarukan dan Konservasi Energi Kementerian ESDM.
Keinginan untuk punya partner seksual yang banyak.
Mereka justru sukses membuat aksesoris berbentuk mobil.
Itu juga saya rasa pasti pendengarnya butuh banyak.
Nah, kalau yang ingin menurunkan berat badan.
Apakah sesuai atau tidak?
Berarti kalau misalnya ke depan ada suatu breakthrough atau ada suatu terobosan.
Yang saat ini diupayakan oleh pemerintah agar masyarakat membeli dan memakai produk-produk UMKM.
Dahulu ada sebuah menara yang dibangun persis di depan masjid.
Sayangnya banyak yang akhirnya terlupa bahwa tubuh memiliki batas tersendiri dan bisa berakibat fatal.
Itu belum ada manusia yang itu.